Wacana pemindahan ibu kota oleh Presiden Joko Widodo disambut baik Gubernur Kalimantan Timur dan pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan.
Meski begitu, Wakil Presiden Jusuf Kalla menyatakan memilih lokasi baru ibu kota tidaklah mudah, paling tidak ada 10 syarat yang harus dipenuhi.
Wacana pemindahan ibu kota oleh Presiden Joko Widodo disambut baik Gubernur Kalimantan Timur Isran Noor.
Bahkan, Isran mengusulkan Taman Hutan Raya Bukit Soeharto menjadi pusat pemerintahan Indonesia karena lahan yang sangat luas.
Selain itu, Kalimantan Timur telah memiliki dua bandara internasional, pelabuhan berskala internasional, dan jalan tol. Kalau lahan Kaltim siap, dan itu pasti kayak kalau saya sih mengusulkannya.
Wacana pemindahan ibu kota pun disambut positif oleh pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan dengan menyatakan siap mendukung dan akan membangun Istana Negara jika hal tersebut direalisasi.
Sebagai salah satu kota metropolitan, Makassar memiliki letak geografis strategis.
Yaitu berada di tengah Indonesia dan bebas dari daerah bencana. Kota berjuluk Anging Mamiri ini diklaim
wacana pemindahan ibu kota oleh presiden joko widodo disambut baik gubernur kalimantan timur isran nur
bahkan isran mengusulkan taman hutan raya bukit suwarto menjadi pusat pemerintahan indonesia karena lahan yang sangat luas
wacana pemindahan ibu kota menjadi pusat pemerintahan indonesia karena lahan yang sangat luas

wacana pemindahan ibu kota menjadi pusat pemerintahan indonesia karena lahan yang sangat luas

Meski begitu, hingga saat ini pemerintah belum memutuskan daerah mana yang akan menjadi lokasi ibu kota baru Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.